Kita ke informasi lain, pendemo dari Aliansi Pekerja Se-Indonesia berkumpul.
Di depan Balai Kota DKI Jakarta untuk berunjuk rasa pada Selasa siang.
Mereka menuntut penetapan upah minimum pekerja atau UMP tahun 2017.
Yang dinilai tidak mensejahterakan rakyat.
Unjuk rasa berlangsung kondusif.
Menjadi Rp3.355.750 pada 2017 mendatang.
Padahal jika mengacu pada Dewan Pengupahan,
UMP DKI Jakarta harus memasuki angka 3,7 juta rupiah di tahun depan.
Penetapan UMP berlandaskan paket kebijakan ekonomi keempat pemerintah.
Yang dianggap tidak pro rakyat dan tidak solutif untuk menuntaskan krisis ekonomi.
PLT Gubernur DKI Sumarsono menanggap bahwa penetapan UMP DKI.
Telah sesuai dan tidak perlu diperdebatkan lagi.
Jakarta itu sebuah bagian dari NKRI.
Kita punya aturan yang sifatnya kedaerahan namanya Perda.
Peraturan kepala daerah, termasuk keputusan-keputusan gubernur.
Itu acuannya adalah produk hukum yang lebih tinggi.
Ada keputusan presiden, ada peraturan presiden, ada perpres.
Ada peraturan pemerintah.
Nah, PP-nya sudah jelas kok. Formulanya begini, ketemunya begitu.
Kok diprotes apanya?